Erupsi Gunung Ile Lewotolo di Kecamatan Ile Ape Lembata, NTT terjadi pada Minggu pagi.
Letusan gempa yang diawali dengan getaran gempa ini menimbulkan kolom abu setinggi 4.000 meter.
Ke arah barat dan utara Pulau Lembata menuju Pulau Adonara serta Flores yang terletak berseberangan.
Letusan yang terjadi membuat warga berlarian menyelamatkan diri ke arah kota Lewoleba yang berjarak 20 menit perjalanan.
Mereka ada beritahu bahwa di sana itu sudah sekarang mereka ada dapat itu ada pasir-pasir seperti hujan pasir.
Lalu juga ada batu-batu yang sudah mulai berjatuhan.
Sehingga mereka sementara mencari tempat untuk perlindungan di tempat yang lebih aman.
Ada yang sudah mengungsi ke sini.
Akibatnya warga sejumlah desa di Kecamatan Ile Ape mengungsi.
Hingga kini kota Lewoleba yang berjarak 35 km dari Gunung Ili Ape juga sudah tertutup debu vulkanis dan tercium bau belerang. Ini dia letusan gunung berapi masih berlangsung. Sana asap
Kolom abu yang tinggi dan berembus ke arah barat diperkirakan dapat membahayakan penerbangan di Bandara Larantuka dan Bandara Wunopito Lembata.
Antara 2000 hingga 3000 mengarah semuanya ke arah barat hingga utara. Mungkin seperti itu.
Kita sudah laporkan bahwa nanti akan ada informasi peringatan dini dan lokasi dampak atau trajektori dari debu vulkanik itu.
Untuk membantu warga yang terkena dampak bencana tersebut,
Pemerintah Kabupaten Lembata sedang membangun posko pengungsian di area kantor Bupati Lembata.
Kristongai, Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Ya, dan berdasarkan informasi terbaru yang kami peroleh juga setelah Gunung Ile Lewotolok memuntahkan abu pasir dan kerikil.
Minggu siang ratusan warga dari Kecamatan Ile Ape dan Ile Ape Timur mengungsi ke kantor Bupati Lama.
Ratusan pengungsi yang menyelamatkan diri ini menggunakan berbagai sarana transportasi lantaran hujan kerikil dan pasir merusak atap rumah mereka.
Selain mengungsi ke posko pemerintah, warga juga memilih mengungsi ke rumah kerabat.

Penampungan pengungsi masih terus berdatangan dan memenuhi kantor Bupati Lama dan hingga kini.
Pemerintah masih terus mendata jumlah pengungsi dan dampak yang ditimbulkan dari erupsi Ile Lewotolok.